Nah, kalau begitu rentetan peristiwa itu, siapa yang saudara bisa menilai yang lebih dominan ya melakukan sesuatu?
Rencana-rencana jahat seperti yang saudara katakan tadi ada harap cemas-cemas, datang apa tidak?
Ya, jadi karena sekali lagi saya tidak diberi kesempatan, memang belum ada waktu.
Untuk memeriksa gesturnya, fisionominya, pegawai Cafe itu, dan saya hanya memeriksa Jessica ya.
Tidak menutup kemungkinan saya ingin mengatakan di sini, kalau itu disisihkan, ya.
Dan kemudian selama jam tertentu itu dari kurang lebih 30 sampai 9.40 menit, tidak lebih dari 40 detik menit ya.
Itu 4 menit, itu satu-satunya kemungkinan dia yang melakukan, itu kemungkinannya.
Jawaban saya tidak berani menyimpulkan semua karena saya tidak periksa yang lain.
Karena alat teknik penyidikan ini sebetulnya sangat dominan. Sayang tidak ada kesempatan.
Mohon izin Pak Hakim, ini saya kalau dokternya lagi lihat di TV saya dimarahin.
Karena dibilang jangan terlalu lama, nanti akibatnya Anda tanggung sendiri.
Rupanya tidak mau menjawab, mohon maaf ini. Itu.
Sudah paham, ya.
Tetapi di dalam berita acara saudara sesungguhnya itu ada.
Hanya kami ingin dijelaskan saudara langsung gitu loh.
Tapi untuk sementara karena kesehatan.
Baik, kami maklumi. Terima kasih.
Ahli tadi kan katakan bahwa dengan melihat rekaman CCTV tidak bisa mengatakan bahwa.
Pelaku yang memasukkan barang ke dalam gelas tersebut adalah terdakwa. Ya.
Tetapi dalam kesimpulan saudara nomor 11 tadi yang dibacakan oleh penasihat hukum bahwa.
Menurut pendapat pemeriksa, berdasarkan pendekatan fisionomi dan gestur Jessica, dapat ditarik kesimpulan bahwa
Telah terjadi kejahatan yang direncanakan oleh tersangka Jessica Kumala alias Jessica Kumala Wongso.
Bagaimana bisa dua pendapat dalam satu keterangan?
Ya, ini sorry, saya ini dalam keadaan posisi sedang katakanlah sakit dan konsentrasi berpikir lagi buyar.
Jadi yang saya pegang sekarang tentu berpegang kepada BAP yang saya tulis.
Itu yang majelis hakim ketua.

Artinya ahli berpegang pada keterangan yang tadi diserahkan, yang tadi dikatakan dalam persidangan, atau yang tertulis dalam berita acara.
Yang tertulis di berita acara, kecuali yang tadi itu karena saya tidak konsentrasi, mohon maaf, itu yang konsisten saya pegang.
Artinya yang dalam berita acara ini yang benar menurut.
Itulah pendapat ahli yang ada dalam.
Ya berarti sama jawabannya, pertanyaan saya juga ke arah itu, Pak. Berarti itu.
Baik, terima kasih.
Izin Yang Mulia, saya bertanya kepada ahli. Ahli pernah bertemu dengan Mirna semasa hidupnya?
Saya belum pernah.
Belum pernah. Lantas dari mana saudara tahu kalau Mirna itu tidak suka sama Jessica?
Kan dari gesturnya.
Dari gesturnya Mirna. Saya tanya bagaimana saudara tahu Mirna tidak suka sama Jessica?
Ya kan waktu ketemu itu kan begini, tidak begini. Itu ada dalam literatur, bisa saya tunjukkan kalau perlu. Itu salah satu kesimpulan.
Lantas dari mana saudara tahu Jessica tidak suka sama Mirna?
Dia tidak suka dan kemudian dijauhi, itu otomatis dia tidak suka. Kenyataannya kan begitu.
Bagaimana kalau begitu pernyataannya ahli di sini juga, ahli Natalia, yang mengatakan bahwa sebenarnya hubungan antara Jessica dengan Mirna itu baik-baik saja, tidak sakit hati dan hubungannya baik. Jawaban.
Jawabannya mudah sekali, karena Ibu Natalia tidak menguasai gestur.
Oh, saudara mengatakan bahwa Ibu Natalia tidak menguasai gestur.
Makanya beliau mengatakan saya titipkan kepada Prof. Roni, tolong dilengkapi saya punya BAP.
Tapi dia ahli loh.
Ya, ahli dalam bidangnya psikiatri, ya betul.
Tapi dia sudah interogasi dengan ahli keahlian dia, psikiatri, mengatakan begitu.
Tapi tidak menguasai gestur.
Tidak menguasai fisionomi.
Ya, tapi dari keahlian dia sebagai psikiatri, dia mengatakan dia juga ahli.
Ini sama saja penasihat hukum memaksakan pendapatnya.
Mengingat kondisi ahli juga sudah tidak memungkinkan untuk menjaga kesehatan ahli, saya rasa.
Ini kebenaran material yang kita cari.
Saya jawab sekali lagi.
Psikiatri dalam.
Di sini kan kalau sudah dikatakan ahli, kan kita percaya.
Tapi kan kepercayaannya kan bukan pada apa, bukan apa pada orangnya, tapi kita percaya pada apa yang isi yang diucapkannya.
Benar atau tidak.
Kan tidak semerta-merta ahli bilang begini langsung kita tarik kesimpulan begitu.
Tapi sekarang bagaimana pendapat saudara?
Karena Natalia mengatakan tidak ada rasa sakit hati antara mereka.
Saya ingin mengatakan sekali lagi.
Sebagai kriminolog dengan kapasitas saya ini.
Saya bisa berpendapat dengan berbeda pendapat dengan Ibu Natalia.
Nah, itu yang benar.
Karena dia tidak menguasai, mohon maaf, bukan saya underestimate.
Dia tidak tahu gestur, dia tidak tahu fisionomi.
Maka itu dalam kriminalistik.
Harus saling melengkapi itu.
Itu jadi satu, jadi pertimbangan hakim merangkainya menjadi satu.
Menurut saudara kalau orang tidak suka sama seseorang, mau nggak dia pergi menjumpai seseorang?
Kalau orang tidak suka sama seseorang, mau.
Dengan mengundang orang itu bertemu, bahkan menjemput orang itu?
Wah, itu taktik saja itu sih.
Bisa saja, kenapa tidak?
Perlu saudara tahu, Mirna datang dengan suaminya menjemput Jessica ke rumahnya ngajak makan malam.
Ya, itu kan bisa bahasa.
Ini taktiknya Mirna?
Itu taktiknya Mirna.
Itu kan basa-basi.
Bahasa-bahasa orang tuh saling Orang sudah benci.
Mana bisa bahasa basi? Oh, bisa.
Saja, kenapa tidak?
Saya pernah benci orang, saya undang juga makan ke rumah saya.
Satu lagi. Tapi kan udah.
jadi saya sudah benci